Hitung-hitungan sama lo. Sekarang.
gue mau masuk ke rumah gue
Masih cakepan ibu.
Cuman menang muda doang.
Ibu juga dulu pernah muda.
Bu, kan belum tentu pacarnya bapak.
Kalau bukan pacar ngapain dua-duaan dalam mobil?
Temannya bapak mungkin, Bu.
Mana ada sih orang tua berteman sama anak muda.
Mungkin Bapak ada urusan.
Lu ya, ibu udah dijahatin, dihianatin sama bapak.
Masih aja lu belain.
Bukan kasihan sama ibu.
Kelakuan bapak lu.
Hebat itu si Mamat.
Mau memotong kumis sama rambutnya.
Bukan cuma dipotong, Uni.
Tapi dicukur sampai plontos.
Itu teh Tina yang nyuruh.
Iya, semenjak Ceminah takut sama kumisnya Bang Mamat.
Tina jalan dulu ya.
Dasar si Tina.
Ndak boleh samo suami ambo.
Dari dulu saya udah nyaranin ke sampean.
Minggu depan ada pemilihan ketua RW.
Mana ada gubernur tanah baru. Makanya lu calonin biar ada.
Tambah ganteng kan, Pak?
Bisa ketangkep polisi. Kagak, Bang. Ini gara-gara ibu-ibu hamil.
Waduh. Jadi lu ngebotakin kepala lu sama cukur kumis kebanggaan lu buat nyenengin bini si Loyo.
Enggak, Pak. Ada tiga ibu-ibu lainnya kok.
Lu kebangetan lu, Mat ya. Segitunya pengorbanan lu buat nyenengin si Loyo, iya?
Bukan itu, Bang. Kita udah muter-muter, kaki sampai pegel, nyari orang botak, kagak ketemu juga.
Panas, Bang. Capek. Abang juga. Dipentain tolong kagak mau.
Lu berani ngeledek gue ya?
Wah, udah kebangetan lo sekarang ya.
Udah diam dah.
Ah, gimana nih, yo?
Sampean kalau ngomong itu dipikir.
Kalau Pak Muhid sampai marah.
Sekarang sampean minta maaf.
Lah, jalan pintas biar cepet.
Maafin aye, Bang.
Maafin aja, Bang.
Udah diam dah.
Gue udah tahu sekarang.
Sama siapa lo berpihak?
Selama ini gue baik sama lu.
Lu gua kasih kerjaan.
Biar lu dapat lebih.
Sekarang malah berani ngeledek gua lo ya.
Aye nggak ada maksud ngeledek abang.
Gak mau lihat muka lo, gue udah empat.
Lo pergi ke sana.
Pergi sama si Loyo, bos baru lo, pergi.
Kalau belum dimaafin, ayo nggak mau pergi.
Gue mau masuk, awas.
Lu mau masuk ke rumah gue?
Ngapain pakai baju hansip?
Ayo bukan maling.
Lu berani gangguin bini gue? Hah?
Berani lu sekarang ya gangguin bini gue ya.
Kurang ajar lu ya.
Enggak ada.
Aye kalau belum dimaafin, aye gak mau pergi.
Gua nggak mau maafin lo. Pergi nggak?
Dia udah jadi antek es loyok sekarang. Kita semua udah seneng nih.

Mukanya pakai topeng. Indra mau dipukul orang.
Iya nih Mama. Kenapa? Iya, nyariin orang botak. Hei, hei, hei sayang. Kamu kenapa? Nggak apa-apa. Kok cemberut?
Siapa yang cemberut? Lagian emangnya ngaruh kalau aku cemberut sama enggak?
Peluk dulu nih si sayang satu nih. Kita semua sayang sama kamu dong.
Rumah sering dikunci. Terus Indri suruh ke rumahnya Oma. Itu tanda-tanda sayang.